Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK mengusulkan.
Dana optimalisasi dihapuskan dari anggaran pendapatan dan belanja negara.
Karena ditengarai menjadi lahan bancakan anggota DPR.
Beberapa kasus bahkan sudah ditangani KPK.
Berikut sejumlah nama anggota DPR.
Yang terjerat kasus korupsi yang berkaitan dengan modus bancakan proyek.
Pada tahun 2012, Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Menjatuhkan hukuman pidana 6 tahun penjara.
Kepada Waude Nurhayati. Mantan politisi Partai Amanat Nasional ini.
Dianggap terbukti menerima suap agar memasukkan sejumlah kabupaten.
Dalam daftar daerah penerima alokasi dana penyesuaian infrastruktur daerah.
Atau DPID tahun 2011.
Kabupaten yang akan dimasukkan adalah Aceh Besar, Pidijaya, Bener Meriah, dan Minahasa.
Selanjutnya ada nama Dewi Yasin Limpo.
Politisi Partai Hanura terjerat kasus suap setelah dianggap melakukan
Praktek ilegal dengan memasukkan proyek pengembangan pembangkit listrik tenaga hidro.
Di Kabupaten Deiyai, Papua ke dalam APBN 2019.
Kemudian ada nama mantan politisi PDI Perjuangan Damayanti Wisnu Putranti.
Damayanti yang sebelumnya duduk sebagai anggota Komisi 5 DPR ini.
Menerima suap dari perantara pengusaha untuk melicinkan proyek.
Kementerian Pekerjaan Umum di Indonesia Timur.
Terakhir, KPK menangkap anggota Komisi 3 DPR dari fraksi Partai Demokrat I Putu Sudiartana.
Pada operasi tangkap tangan pada 28 Juni lalu.
Putu diduga berupaya mengatur proyek infrastruktur jalan di Sumatera Barat.
Senilai 300 miliar rupiah.
Padahal proyek ini seharusnya masuk dalam ranah Komisi 5 DPR.